Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif sekaligus politisi Partai Gerindra Sandiaga Uno menjelaskan isi surat perjanjian yang ditandatangani oleh dirinya, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto pada tahun 2016 sebelum Pilgub DKI.
Sandi meminta media untuk mengulik isi perjanjian antara dirinya, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto kepada Fadli Zon.
Meski tak mengungkap secara rinci, namun disinyalir bahwa isi perjanjian tersebut berkaitan dengan komitmen bersama saat mengusung Anies Sandi sebagai calon gubernur dan wakil gubernur untuk DKI Jakarta.
Terkait dengan Pilgub 2017, malam itu kita tanda tangani sebelum kita mendaftar ke KPUD waktu di tahun 2016 bulan September.
Itu nanti isi-isinya tentunya secara lebih etis disampaikan oleh teman-teman yang memegang kopinya. Saya sendiri nggak megang kopinya.
Juru bicara DPP Partai Gerindra Habibur Rahman menyebut isu perjanjian antara Prabowo Subianto dan Anies Baswedan bukan merupakan perjanjian hukum yang saling mengikat.
Menurut Habibur Rahman, kalaupun ada, perjanjian tersebut hanya gentleman agreement atau perjanjian moral.
Sehingga siapa pun tak ada yang bisa
Memaksa perjanjian tersebut harus dipatuhi.
Kecuali atas kesadaran masing-masing pihak yang menjalin kesepakatan.
Habibur Rahman juga menegaskan perjanjian terkait Pilgub DKI 2017 tidaklah penting.
Saat ini yang menjadi fokus kader Gerindra adalah memenangkan Prabowo Subianto di pemilihan presiden 2024 mendatang.